Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Menanggapi banjir yang menggenangi wilayah Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Ya, menurut Ahok, banjir di wilayah ini merupakan dampak dari proses normalisasi Sungai Ciliwung.
Yang belum sepenuhnya selesai.
Banjir yang menggenangi Kelurahan Cipinang Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur.
Sejak Minggu pagi hingga hari Senin masih belum surut.
Banjir yang merendam ratusan rumah warga setinggi sekitar 1 meter itu.
Disebabkan oleh normalisasi Ciliwung yang masih berlanjut.
Karena itu Ahok menegaskan normalisasi masih akan terus dilakukan.
Karena kan normalisasi Sungai Ciliwung segala macam baru 40%.
Jadi kita lihat 40% saja efeknya udah bagus banget sebetulnya.
Ini kan masih ada yang bolong kan.
Dulu kita baru masuk 2.200-an lokasi banjir.
Terus tahun lalu tinggal 400-an.
Nah, sebetulnya bulan ini sebelum ada.
Naik lagi ini tinggal 80 titik aja sekarang.
Jadi kita tinggal di 80 lokasi.
Jadi kalau masih ada satu Cipinang gitu.
Ya mau bilang apa? Nanti saya mau ke sana.
Pada kesempatan ini, Ahok juga sempat mengingatkan warga yang tinggal di kawasan normalisasi Kali Ciliwung.
Untuk mengurus sertifikat tanah.
Menurutnya, normalisasi di wilayah ini.
Niscaya untuk dilakukan.
Dengan memiliki sertifikat tanah,
Maka warga akan mendapat nilai ganti rugi sesuai dengan nilai jual objek pajak.
Menurut Ahok, biaya perolehan hak atas tanah dan bangunan BPHTB.
Kini sudah digratiskan.
Direstino Sheta, Jakarta.